Memasuki bulan Ramadan, pengrajin busana muslim pria di Tulungagung mulai kebanjiran rejeki.
Permintaan baju koko sarung melonjak tajam hingga 50%.
Dalam sehari, pesanan yang datang bisa mencapai 300 buah.
Salah satu perajin busana muslim yang mendapat berkah Ramadan ini adalah Zainal Arifin.
Seperti Ramadan sebelumnya, permintaan busana muslim meningkat hingga 50%.
Dari beberapa jenis busana muslim yang ia buat, busana muslim berbahan kain sarung atau dikenal dengan sebutan baju koko sarung yang paling laris.
Kalau per hari biasanya permintaannya ya sekitar 200 potong.
Kalau sekarang ini sekitar 300.
Ada motif-motif tertentu, Pak, yang disukai konsumen?
Bahan sarung anu Mas, nggak ada ya, cuma dari semua sarung itu laku semuanya.
Proses pembuatan baju koko berbahan kain sarung sama seperti proses pembuatan baju pada umumnya.
Yang membedakan adalah perajin harus pintar menyesuaikan motif dan corak kain sarung sehingga dapat kombinasi yang menarik saat dibuat baju.
Pertama, lembaran kain sarung diukur dan dilihat motif serta coraknya.
Kemudian dipotong menurut pola yang sudah ditentukan.
Sebelum dikemas dan dipasarkan, baju koko sarung yang sudah jadi dirapikan dengan setrika uap.
Selama Ramadan ini, Zainal mampu memproduksi 200 hingga 300 baju per bulan.
Di pasaran, baju koko sarung buatan Zainal dijual dengan kisaran harga Rp90.000 hingga Rp100.000 per potongnya.
Kreasi dan terus mencoba untuk mencari kombinasi motif baju yang sesuai tren.
Menjadi keharusan agar produk baju kokonya tetap bisa digemari.